Ya, organisasi pengawas independen Freedom House menyebut kebijakan dalam kebebasan berinternet telah menurun selama 6 tahun terakhir.
Atau dengan kata lain, kini semakin banyak pemerintah yang menekan penggunaan aplikasi sosial media dan juga komunikasi seperti WhatsApp, Facebook, dan juga Twitter.
Dan kami memiliki data mengenai pemblokiran aplikasi media sosial dan juga komunikasi di beberapa negara.
Jadi tidak hanya di Indonesia saja.
Kita akan lihat kemudian apa saja aplikasi yang diblokir begitu atau dilarang oleh pemerintah dari suatu negara.
Ada Facebook ternyata, WhatsApp, Twitter, YouTube, Telegram, Skype, dan juga Instagram.
Jadi hampir semua sosial media ternyata mengalami pemblokiran di sejumlah negara.
Nah, ini misalnya ada sejumlah negara misalnya Facebook begitu yang kemudian ini dilarang diblokir di 12 negara.
Di antaranya ada di Korea Utara, Irak, dan juga Tiongkok.
Bahkan ada 27 orang ini yang akhirnya harus dikenakan sanksi begitu atau ditahan warganya yang memang ini karena mengakses Facebook.
Dan juga lalu ada WhatsApp juga yang ada di 12 negara seperti Tiongkok yang kemudian ini harus dilarang di Arab Saudi, Iran dan juga Pakistan.
Dan juga ada sebanyak 11 negara yang telah menahan pengguna aplikasi WhatsApp.
Kalau kita lihat datanya di sini.
Jadi 12 negara yang melarang WhatsApp dan juga ada 11 negara yang melarang warganya ataupun ditahan karena menggunakan aplikasi WhatsApp begitu.
Dan juga kita beralih ke yang lain, itu adalah Twitter.
Di Twitter ini ada dilarang.
Di 7 negara, seperti misalnya jelas Korea Utara dan juga Turki.
Dan juga ada 9 negara yang kemudian harus menahan warganya sendiri atau para pengguna aplikasi ini karena menggunakan aplikasi Twitter yang sudah dilarang di negara tersebut.
Lalu kita bergeser lagi ke YouTube.
Youtube juga ternyata tidak kalah ataupun tidak ketinggalan untuk di ban atau dilarang di suatu negara.
Ada 6 negara seperti misalnya Tiongkok, Korea Utara jelas, Iran dan juga Pakistan yang sudah jelas-jelas menutup akun ataupun akses menuju ke YouTube.
Dan bahkan ada dua.
Negara yang harus menahan pengguna YouTube ataupun mereka adalah bagian dari warga negaranya.
Dan ini adalah Telegram yang sedang heboh di tanah air kita karena baru saja dilarang oleh pemerintah.
Dan ternyata di dunia ini ada 4 negara yang sejauh ini sudah melarang penggunaan Telegram.
Dan ada satu negara yang menahan pengguna Telegram karena masih menggunakan Telegram.
Negara ini mungkin juga sekarang termasuk misalnya Indonesia.
Tapi kalau Indonesia ini hanya ditegaskan bahwa pengguna Telegram.
Ini hanya untuk yang menggunakan model website.
Jadi tidak dengan yang menggunakan handphone.
Kalau yang masih menggunakan handphone masih bisa mengakses Telegram begitu.
Nah, kita bergeser lagi ke Skype.
Ternyata Skype juga ada 7 negara yang melarang penggunaan Skype.
Di antaranya adalah Tiongkok pastinya, Suriah, Oman, dan juga Turki.
Dan juga belum ada negara yang kemudian harus menahan warganya karena menggunakan Skype.
Dan ini juga Instagram.
Ternyata aplikasi yang hanya untuk foto-foto ini ternyata sekarang sudah mulai agak-agak mengkhawatirkan.
Karena ada 7 negara.
Misalnya Tiongkok jelas, Korea Utara, Iran, dan ini juga sejumlah negara lain yang harus melarang penggunaan dari Instagram.
Atau akses terhadap Instagram.
Dan harus diblokir.
Dan ada tiga negara yang harus melarang ataupun menahan warganya karena menggunakan Instagram.
Jadi inilah sejumlah pemblokiran negara.
Di mana peran negara langsung turun untuk bisa memblokir sejumlah sosial media yang dianggap bisa dijadikan alat propaganda.
Nah, ini adalah kita lihat bagaimana pembatasan penggunaan aplikasi pengiriman pesan.
Dan di Indonesia.
Ini termasuk negara yang sebenarnya tidak dilarang.
Tapi hanya ada pembatasan.
Seperti misalnya penggunaan WhatsApp dan juga Telegram.
Serta aplikasi media sosial Facebook dan juga Twitter atau bahkan Instagram.
Nah, sama seperti negara-negara lain.
Ada India, ada Ukraina, ada Libya, ada Brazil dan juga Meksiko.
Di mana negara-negara ini tidak melarang penggunanya ataupun warga negaranya.
Atau tidak diblokir.
Hanya saja dibatasi penggunaan dari sosial medianya.